Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected. Media sosial ramai dengan foto-foto patung Putri Duyung di Taman Impian Jaya Ancol, Jakarta.
Yang kini berbalut kain berwarna emas.
Meski pengelola punya alasan, hal ini terlanjur menjadi kontroversi di media sosial.
Bahkan ada yang beranggapan kain berwarna emas itu menutup akses publik untuk menikmati karya seni.
Anda pengguna media sosial, pasti familiar ya dengan foto-foto ini di lini masa.
Setelah sekitar 23 tahun bertelanjang dada, patung Putri Duyung di Taman Impian Jaya Ancol, Jakarta.
Kini berbalut kain berwarna keemasan.
Foto-foto patung Putri Duyung berpenutup dada ini beredar luas di media sosial.
Dan memancing komentar bernada cibiran dari sejumlah warganet.
Kami kutip dari detik.com, Corporate Communication Manager Taman Impian Jaya.
Ancol, Rika Lestari mengatakan ada alasan jelas mengapa pengelola menutup patung bertelanjang dada itu dengan kain emas.
Ancol kini memposisikan diri sebagai tempat wisata untuk keluarga, dari dewasa sampai anak-anak.
Rika menambahkan, kebijakan menutupi bagian dada patung Putri Duyung bukanlah lantaran pengaruh dan paksaan dari pihak luar.
Meskipun demikian, warganet beranggapan patung Putri Duyung kini tampak janggal.

Warna emas itu justru menutup akses publik untuk menikmati karya seni.
Melalui sambungan telepon, seniman senior tanah air Arahmaiani menganggap ini sebagai sebuah hal lucu.
Hal-hal semacam ini menjadi penanda kemunduran bagi kebebasan berekspresi.
Menurut Arahmaiani, hal ini merupakan cerminan gejolak sosial tentang norma keagamaan yang meluas, termasuk terhadap karya seni.
Sejak awal berdiri, Taman Impian Jaya Ancol ditujukan sebagai sebuah kawasan wisata terpadu.
Oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sebagai sebuah taman rekreasi yang ditujukan untuk keluarga, lengkap dengan kawasan hiburan dan penginapan.
Alih-alih kenyamanan, kini pengunjung akan melihat patung duyung secara berbeda.
Terlebih jika pola pikir masyarakat masih kurang menghargai karya.
Prasidya Puspa, CNN Indonesia.
Janggal atau nggak janggal mungkin yang berikut ini punya jawabannya atau punya pandangannya sendiri.
Ada Mas Priges Budayawan. Mas Pri, selamat malam.
Selamat malam, Tiffany.
Saya harus tanya tanggapan Mas Pri, udah lihat atau belum nih yang patung-patung sekarang ditutup kain emas ini?
Ya, karena sekarang wisata keluarga, banyak anak-anak.
Dari dulu juga kita tahu mungkin kawasan itu memang kawasan wisata keluarga ya. Kenapa baru sekarang gitu?
Ya, begitu ditutup kain sebetulnya kan malah menjadi dibicarakan patung itu.
Nah, ini dari sisi happening art sebenarnya sukses penutupan kain itu.
Jadi ketika belum ditutup kain ya biasa-biasa saja, menjadi tidak terperhatikan.
Tetapi kain itu membuat patung ini hidup dan menjadi wacana publik.
Ini dari sisi sensasi sosiologis ya.
Tapi tentu maksudnya tidak selengean semacam itu.
Ini dalam soal yang lebih serius tentu ini menyangkut demokratisasi ekspresi berkesenian.
Anda sebagai mungkin perwakilan dari budayawan, seniman juga, artinya gini.
Teman teman seniman menganggap patung ini kan karya seni kan.
Karya seni yang lahir dari tangan seorang seniman.
Dan ini adalah apa?
Curahkan ide di sana, kemudian ekspresi, kebebasan berekspresi juga dari teman-teman seniman.
Ini termasuk membatasi kebebasan berekspresi dari teman teman seniman tidak kalau begini?
Kan artinya jadi patung kan jadi banyak banget nih Mas di Jakarta, di Indonesia juga.
Banyak patung-patung yang mungkin nggak tertutup dadanya juga kayak yang ada di Ancol itu.
Ya, walaupun ada mungkin wacana ke sana, kekhawatiran itu, tetapi saya tidak berpikir sejauh itu.
Ini adalah kehidupan berdemokrasi yang.
Yang asik saja.
Bahwa ada tidak setuju dan ada setuju kepada pilihan-pilihan artistik itu adalah kejamakan di dalam demokrasi.
Perkara cara caranya itu ada yang scoringnya itu sekian, ada yang sekian, ada yang sekian.
Itu adalah dinamika di lapangan.
Tetapi saya kira syarat terbesar di dalam berdemokrasi itu harus menghargai juga pihak pihak yang tidak setuju.
Nah, dengan adanya kejadian seperti ini, ada kekhawatiran tidak? Artinya teman-teman seniman nanti ke depannya kalau mau membuat suatu atau sebuah karya gitu.
Jadi berpikir 10 kali, oh nanti eksesnya ke depannya akan jadi begini, atau nanti takutnya ada polisi tidur begini.
Saya tidak secemas itu ya, karena seniman-seniman ini kalaupun dibatasi itu, mereka berkelit itu bisa dengan indah.
Jadi alasannya udah ada persiapan amunisi alasan yang dirangkai dengan indah.
Dan lagi pula itu sindiran-sindiran kecil sajalah atau ketidaksetujuan-ketidaksetujuan kecil bahwa kita berdampingan dengan tetangga yang keragamannya itu sekarang ini sangat merdeka gitu loh, Tiffany.
Kita juga harus menghitung tetangga-tetangga yang betapapun kita tidak setuju kepada pilihan artistiknya, itu tetangga kita dan sebagai realitas sosial kita.
Nggak ada ruginya kita kadang-kadang juga memahami realitas itu.
Dan itu tidak mungkin membatasi ekspresi kesenian yang sudah sangat demokratis ini.
Kita ini kan kurang apa lagi, kurang demokratis apa lagi sih kita ini.
Maka kalau ada sedikit saja ketidaksetujuan itu relax sajalah kita ini.
Justru itu bentuk kehati-hatian di dalam berdemokrasi.
Jadi tetap aja ya, itu adalah kebebasan berekspresi dalam era demokrasi.
Jadi nggak harus ada yang dikhawatirkan atau ditakutkan.

Kita boleh berdemokrasi, mereka juga boleh berdemokrasi loh kalau kita ini memakai kita dan mereka.
Oke, baik, terima kasih Mas Pri karena waktunya terbatas.
Terima kasih tapi sudah memberikan insight-nya lah ya untuk CNN Indonesia Connected malam hari ini.